Kendati Perpu baru disahkan menjadi undang-undang kemarin di DPR.
Namun rencana merevisi Undang-Undang Ormas mulai mengemuka hari ini.
Di sisi lain, pihak yang merasa undang-undang yang dinilai berpotensi melahirkan tirani ini.
Juga sudah mulai mengajukan uji materi ke Mahkamah Konstitusi.
Kali ini kami akan membahasnya bersama dengan Virgo Gohardi.
Yang merupakan Ketua PP Pemuda Muhammadiyah.
Yang mengajukan uji materi Undang-Undang Ormas yang baru disahkan ini.
Dan juga ada Ifdhel Kasim, staf ahli Deputi 5 Kantor Staf Kepresidenan.
Selamat malam Pak Ifdal.
Bang Virgo, terima kasih sudah hadir.
Jadi sikap PP Pemuda Muhammadiyah langsung ini.
Mengajukan uji materi undang-undang ormas baru disahkan atau ditetapkan kemarin.
Belum, tapi kan Muhammadiyah juga Pak Busro sudah mendorong itu.
Cuman kita saat ini baru mendorong.
Mendorong kepada siapa ini?
Siapa saja yang merasa hak konstitusionalnya kemudian dilanggar.
Proses judicial review untuk diajukan saja.
Kalau pemuda Muhammadiyah sendiri juga berencana atau hanya bersikap mendorong saja?
Ke orang apa masyarakat umum yang lain.
Kita mendorong sebagai langkah upaya untuk merawat demokrasi yang sudah tumbuh di negeri ini.
Jangan sampai undang-undang yang disahkan.
Kemarin kemudian justru mencederai demokrasi kita.
Mencederai dalam konteks bahwa undang undang ini bisa disalahgunakan untuk melakukan abuse of power.
Bisa disalahgunakan untuk melakukan tindakan represif terhadap siapa saja.
Yang dianggap kemudian bertentangan dengan negara.
Mungkin langsung ke poin-poinnya.
Poin-poin apa saja yang didorong oleh Pemuda Muhammadiyah?
Begitu kepada unsur masyarakat yang ingin mengajukan uji materi.
Pertama tentu kita sepakat ya.
Kalau kemudian negara ingin menjaga warganya.
Menjaga ideologi negara Pancasila.
Menjaga Undang-Undang Dasar.
Tentu kita sepakat.
Tapi tentu dengan.
Final itu ya, udah final.
Kenal tentu kita akui bersama itu.
Tapi tentu dengan cara cara yang dalam koridor hukum.
Tidak meninggalkan nilai nilai demokrasi.
Yang sudah kita.
Bangun yang tentu dengan dalam kurun waktu hampir kurang lebih 20 tahun.
Sejak reformasi tentu tidak.
Dengan cost yang tidak sedikit gitu kan.
Yang sekarang meninggalkan koridor hukum.
Saya pikir ya, karena memang tidak mengakomodir proses proses pengadilan.
Artinya semuanya tentu harus dilakukan dalam proses pengadilan.
Ormas ini kan sebenarnya kalau mau kita timbang-timbangkan hampir sama dengan.
Partai politik gitu kan.
Apa namanya, ada kebebasan berserikat.
Ada kebebasan berkumpul di sana.
Kebebasan politik di sana tentu diatur dalam undang-undang.
Anggota DPR yang berpayung partai pun dilindungi.
Dan ketika siapa pun ingin membubarkan partai kan tidak semudah.
Itu harus melalui mekanisme Mahkamah Konstitusi.
Nah, saya pikir ormas juga sama.
Ormas juga sama.
Poin-poinnya juga pasti.
Syarat-syaratnya juga sama.
Harus perlunya berbadan hukum, harus izin, harus menyampaikan ke Kemenkumham.
Tapi kan.
Pembentukannya.
Ya, tentu kan pembubaran juga tidak bisa langsung.
Semena-mena. Sama saya pikir partai politik dan ormas.
Oke, selain mekanisme peradilan, poin apa lagi yang menurut Muhammad?
Dia perlu segera disoroti begitu.
Ya, tentu apa namanya nilai-nilai demokrasi perlu untuk didorong.
Karena ini juga akan jadi pembelajaran.
Siapa saja misalkan organisasi yang dianggap kemudian menganggap Pancasila itu dogut.
Menganggap Pancasila itu tidak sesuai dengan demokrasi dan sebagainya.
Tentu apa namanya saat ini mereka juga sedang belajar karena mereka juga berlindung di demokrasi.
Justru apa namanya, apa yang kemudian.
Kalau kemudian kita susun misalkan undang-undang ini kemudian peraturan ini kemudian membubarkan ormas kemudian melalui pengadilan.
Pasti justru mengajarkan mereka bagaimana itu berdemokrasi.
Bagaimana belajar tentang konteks hukum dan Pancasila.
Karena Pancasila yang kita ajarkan adalah Pancasila yang kemudian melandasi semuanya itu dengan musyawarah.
Yang sering dipakai beberapa pengusul ataupun dari pihak yang menyetujui Perpu Ormas ini begitu ketika dikeluarkan maupun ketika ditetapkan jadi undang-undang.
Adalah adanya asas contrario actus.
Di mana pihak yang memberikan izin bisa juga mencabut.

bisa juga mencabut izin itu
seharusnya seperti itu
Anda setuju dengan pandangan itu?
Tidak bisa digunakan prinsip itu ya saya pikir.
Karena dalam konteks ormas tentu ada hak hak warga negara yang kemudian diatur dalam konstitusi.
Ini kan bukan soal izin yang kemudian seperti misalkan SIM kemudian mengajukan izin mengemudi kemudian bisa.
Ini kan jelas diatur oleh dalam konteks konstitusi.
Ini kan mencakup hajat hidup orang banyak dan kemudian ini berpeluang untuk dilakukan tindakan represif oleh.
Sebelum saya ke Pak Ifdal, satu lagi agar bisa langsung dijawab ke Pak Ifdal ya.
Tapi satu lagi saya ingin bertanya.
Kalau disebut tidak ada mekanisme peradilan, dibantah juga sebenarnya oleh pemerintah.
Peradilannya ada di belakang, setelah dibubarkan silakan, dan sepertinya HTI kan sedang berjalan di PT UN.
Tapi kita ingin bahwa kemudian yang dikedepankan justru secara mekanisme.
Artinya kan kita tidak ingin kemudian jadi subjektif begitu oleh negara.
Ya silakan kalau memang negara punya bukti bahwa yang bersangkutan melanggar ideologi, melanggar NKRI, ya silakan kemudian diajukan buktinya melalui proses pengadilan.
Yang saya katakan tadi, artinya partai politik juga dan ormas juga tidak jauh berbeda.
Tapi kenapa kemudian partai politik kemudian di apa namanya?
Pembubarannya ketat sekali.
Harus ketat sekali. Oke lah, itu berkaitan dengan sistem ketatanegaraan.
Tapi kemudian dalam konteks lain ormas juga punya dua ini kan punya wajah yang sama secara substansial dalam konstitusi.
Kebebasan orang untuk berserikat, berkumpul dan berpendapat.
Juga mendapatkan perlindungan yang sama juga dong.
Jangan kemudian ketika DPR kemudian dalam posisi pemerintah dan DPR dalam posisi koridor menjalankan pemerintahan yang demokrasi.
Kemudian menghasilkan produk produk yang kemudian justru melanggar nilai nilai demokrasi itu sendiri.
Ini kan sangat ironi begitu.
Baik, Pak Ifdal, ini kan kemudian hari ini sebenarnya sejak kemarin ketika akan ditetapkan sebagai undang-undang.
Ada fraksi juga.
Fraksi di antaranya.
Dua di antaranya adalah fraksi yang juga bergabung pada koalisi pemerintah.
Setuju tapi memberikan catatan begitu.
Bahkan kemudian Demokrat mengatakan itu bukan sekedar catatan tapi kesepakatan katanya.
Dan menyatakan bahwa oke diterima tapi harus direvisi sejumlah.
Pasal yang dinilai sangat apa namanya dinilai sangat menjadi sorotan beberapa fraksi yang menolak sebenarnya juga.
Apakah sebenarnya pemerintah menyambut juga nih?
Rencana revisi beberapa pasal termasuk mekanisme peradilan itu.
Ya kan pertama setelah mendapat persetujuan dari DPR melalui paripurna kemarin.
Untuk menjadi undang-undang itu diperlukan ininya dulu ke dalam berita negara, ada nomornya.
Nah, setelah dia menjadi undang-undang.
Nah, itu baru akan dilihat.
keperluan untuk melakukan revisi atau tidak.
Karena tentu pemerintah mendengarkan aspirasi yang berkembang setelah Perpu itu diajukan oleh pemerintah ke DPR.
Ada reaksi yang begitu besar.
Setelah dikeluarkan sebenarnya reaksinya sudah sangat santer ya, seharusnya terdengar oleh presiden.
Ya, dan sudah dimulai juga oleh gugatan-gugatan ya.
Baik melalui Mahkamah Konstitusi maupun PT UN.
Nah, tentu itu menjadi masukan yang sangat berharga bagi pemerintah.
Nah, karena itu seiring juga dengan adanya catatan-catatan dari beberapa fraksi ketika menyetujui.
Dengan catatan dan.
Atau dengan kesepakatan kalau klaim dari Partai Demokrat ya.
Nah, itu kan tentu akan menjadi pertimbangan pemerintah untuk melihat.
Sejauh ini pemerintah menyadari ada apa namanya?
Kekurang tepatan misalnya soal mekanisme peradilan tidak?
Begini, berkaitan dengan itu sebetulnya itu kan koreksi terhadap undang-undang keormasan yang lalu.
Tahun 2013 ya.
Undang-undang keormasan yang lalu tahun 2013 itu.
Itu membuat satu proses yang sangat panjang dan birokratis.
Untuk melakukan pembubaran.
Pemerintah itu tidak ada lagi.
Itu kewenangannya dipindahkan kepada peradilan ya.
Sedangkan pemerintah itu melalui mekanisme yang sangat panjang sekali.
Dan kalau pemerintah mau membubarkan, maka pemerintah harus datang ke pengadilan untuk meminta pengadilan membubarkan.
Jadi memang sengaja dibentuk Perpu ini agar kewenangan pemerintahnya lebih kelihatan begitu ya Pak?
Jadi mengembalikan kembali.
Asas hukum administrasi, yaitu asas contrario actus itu ditempatkan kembali ke dalam.
Karena ini kan undang-undang keormasan ini kan undang-undang yang masuk dalam lingkup hukum administrasi.
Salah satu elemen penting dari hukum administrasi itu adalah adanya asas contrario actus itu.
Yang bisa yang memberikan izin, yang bisa.
Bisa mencabut kembali izin yang diberikan.
Sepanjang izin yang diberikan.
Pihak yang telah menerima izin itu melanggar ketentuan-ketentuan yang terdapat di dalam undang-undang.
Sementara dalam undang-undang ormas yang 2013 itu contrario actus ini sulit diterapkan.
Bukan, tidak ada.
Oh, tidak ada malah.
Ada, nah itu yang dikembalikan.
Kalau undang-undang yang lalu kan itu langsung diserahkan kepada pengadilan untuk pembubaran.
Di mana pemerintah setelah melalui tahap-tahap peringatan dan macam-macam itu ya, prosedur tersebut.
Kemudian baru mengajukan.
Melalui Menteri Hukum dan HAM menyerahkan kepada Jaksa Agung.
Kemudian mengajukan ke pengadilan.
Nah, itu kan panjang sekali.
Sementara ada urgensi yang harus diantisipasi oleh pemerintah untuk menjaga ketertiban umum.
Jadi latar belakang dari adanya kekuasaan negara untuk melakukan pengawasan.
Itu penting dihadirkan kembali begitu maksudnya.
Enggak, maksudnya begini.
Ini kan tadi seperti yang disampaikan.
Bang Virgo ya.
Bang Virgo kan tadi bahwa.
Ini ada landasan dari kebebasan berserikat, berkumpul, berserikat ini ya, berorganisasi.
Ini kan ada di dalam konstitusi.
Konstitusi menjamin setiap orang untuk berorganisasi.
Nah, karena itu jaminan konstitusional ini kan harus dijamin atau dipancarkan juga ke dalam peraturan perundangan.
Peraturan perundangan tidak boleh menegasikan hak konstitusional warga negara ini.
Nah, cuma kemudian dalam konstitusi itu juga ada aturan mengenai.
Ada hak hak tertentu yang tidak masuk dalam kategori non derogable right yang bisa dikontrol oleh negara untuk kepentingan umum.
Untuk menjaga ketertiban umum.
Nah, dalam konteks inilah.
Masuk di situ pemerintahnya.
Pemerintah mengatur dan membubarkan satu organisasi, melarang berkumpul, mencegah orang masuk dan sebagainya itu dalam koridor menjaga ketertiban umum.
Menjaga kepentingan yang lebih luas, yaitu demokrasi misalnya.
Nah, dalam konteks inilah.
Melihat undang-undang yang kemarin itu terlalu panjang.
Jalur birokratis yang harus ditempuh.
Kontrario aktusnya hilang.
Nah, itu dikembalikan lagi.
Oke, tapi pandangan yang berbeda soal kontra aktus tadi tidak tepat diterapkan pada masalah mengatur ormas ini, begitu kan tadi ya?
Nanti kita akan lanjutkan.
Setelah jeda karena kita juga masih bertanya.
Kalau misalnya mekanisme peradilan di depan tidak ada.
Walaupun di belakang itu ada setelah pembubaran.
Apakah yang kemudian menjadi ukuran bagi pemerintah sebagai penafsir tunggal?
Sebuah ormas itu Pancasilais atau tidak Pancasilais.
Kita akan mulai setelah jeda berikut, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Baik, Bang Virgo mungkin langsung menanggapi saja pernyataan dari Pak Ifdal tadi.
Memang ini terjadi perbedaannya semakin terlihat sebenarnya.
Ini masalah bahwa pemerintah tetap ingin memegang soal kontrario aktus ini.
Karena memang soal ormas ini masuk pada hukum administratif begitu ya.
Sehingga siapa yang memberikan izin maka dialah yang bisa membubarkan.
Sementara Undang-Undang Ormas yang 2013 sifatnya justru menghilangkan asas contrario actus tadi itu.
Sehingga pemerintah menjadi tidak punya kewenangan untuk membubarkan.
Cuman kan ini masalah yang juga disoroti juga oleh Muhammadiyah.
Kita ingin kemudian tetap pada koridor yang kemudian memang di undang-undang ormas yang lama.
Artinya memang itu tidak akan terjadi tafsir yang subjektif terhadap yang dilakukan oleh pemerintah.
Ketika ingin menilai apakah yang ormas yang bersangkutan kemudian melanggar.
Jangan sampai kemudian kita mundur ke belakang dalam.
Sejarah kita kemudian pemerintah punya kekuasaan yang tidak terkendalikan ketika tidak terkontrol.
Ketika kemudian menyatakan ormas yang lain dan atau tidak yang lain, kemudian pertentangan atau tidak.
Sama kemudian sebenarnya kalau kita mau tarik ke belakang bagaimana menarik kemudian asas tunggal itu kan sebenarnya prosesnya juga agak tidak ini.
Tapi kemudian kita ingin kemudian.
Biarkan kemudian kalau bicara soal menilai ya, apa menafsirkan itu ya biarkan pengadilan tuh.
Artinya kan juga tidak, peran pemerintah kan juga tidak hilang sama sekali artinya.
Kalau memang ya artinya kan proses mengawasi ormas tetap ada.
Proses membina ormas di sana juga tetap ada.
Artinya kan proses proses pembinaan, proses proses pengawasan yang dilakukan pemerintah tentu punya bukti dong terhadap apa yang kemudian dilakukan oleh ormas.
Kalau memang pemerintah punya bukti yang kuat, ya kita ingin kemudian proses pengadilan itu ada di depan.
Diajukan ke pengadilan, kemudian yang bersangkutan juga mengajukan bukti-bukti bahwa kalau bersangkutan itu melanggar atau tidak.
Ajukan di bukti biar proses pengadilan yang menentukan.
Artinya kan selama ini juga proses itu juga harus kita hargai.
Artinya tidak kemudian negara punya kewenangan kemudian sepihak kemudian menilai itu melanggar kemudian membiarkan kemudian.
Jadi undang-undang ormas yang 2013 itu kewenangan pemerintah juga masih tetap ada ya begitu ya? Tetap.
Untuk membina ormas, mengawasi ormas, bahkan juga sampai membubarkan.
Nah, proses sebenarnya gini, proses soal ideologi Pancasila, NKRI dan undang-undang tentu kemudian justru tantangan pemerintah untuk melakukan dialog begitu.
Artinya kan Pancasila ini kemudian dibangun atas dasar dialog, kesepakatan bersama. Ini kan satu nilai dasar yang kemudian disepakati.
Tapi kalau sudah jelas-jelas menentang apa, tidak mengakui Pancasila bagaimana ini? Masih perlu proses itu juga?
Ajukan saja kemudian, ajukan saja ke pengadilan.
Atau kemudian kalau memang pemerintah sudah merasa bahwa melakukan pengawasan, sudah melakukan pembinaan, kemudian sudah melakukan dialog, kemudian sudah melakukan proses-proses yang kemudian secara demokratis.
Kemudian sudah dilakukan secara apa namanya, secara partisipatif, kemudian sudah dilakukan dan kemudian merasa bahwa ini tidak bisa lagi diakomodir lagi, kemudian ya silakan ajukan.
prosesnya panjang tidak itu anda menyadari prosesnya panjang tidak
Ya, tentu saya pikir tidak lah.
Hanya proses pengadilan tentu ajukan saja kan gitu.
Artinya panjang atau tidak ini kan subjektif pemerintah yang kemudian merasa, jangan-jangan kemudian merasa tidak punya.
Cukup apa namanya, cukup bukti, cukup alasan, cukup kekuatan kemudian untuk mengajukannya ini ke pengadilan, kemudian jadi terkesan ambil jalan pintas kemudian ingin.
Ini menurut saya jalan pintas jadinya.
Jalan pintas kemudian melakukan kesewenang-wenangan, melakukan tindakan represif gitu loh.
Seberapa besar bedanya, signifikan tidak bedanya ketika proses peradilannya itu dari yang sebelumnya di Undang-Undang 2013 itu di awal, jadi ada teguran-teguran sampai beberapa waktu, 3 kali kalau nggak salah.
Kemudian dan itu ada beberapa waktu kemudian baru diajukan ke peradilan begitu kan.
Kalau sementara yang Perpu sekarang menjadi undang-undang sendiri itu ada di belakang, dibubarkan terlebih dahulu dengan alasan yang sudah mendesak.
Beda tidak? Sangat signifikan tidak bedanya?
Sangat signifikan, nuansanya akan sangat sangat sangat berbeda. Ya.
Artinya seperti yang kemudian terjadi ketika Perpu itu kemudian diundangkan kan langsung pemerintah dengan subjektif melakukan proses.
Pembubaran begitu kan.
Itu kan ya artinya itu mengancam apa namanya, mengancam organisasi yang lain.
Ini kan hukum yang kemudian bisa diterapkan oleh semua orang, semua warga negara begitu.
Jangan kemudian karena apa namanya, karena satu organisasi yang kemudian dianggap melanggar, kemudian bikin regulasi yang kemudian sangat umum dan itu bisa nanti sewaktu di lain waktu kemudian bisa dilakukan.
Jadi apa alasan, jadi dasar hukum untuk melakukan tindakan yang lain yang kemudian itu justru unkonstitusional kan gitu.
Tadi ada satu pernyataan juga Pak Ifdal, mungkin Anda juga akan mengomentari pernyataan dari Bang Virgo ya.
Tapi ada juga yang menyebutkan seperti ini tadi baru saja kita simak dari HTI sendiri ini sebenarnya.
Jubir HTI Ismail Yusanto yang menyebut.
Bagaimana peran pemerintah dalam konteks undang-undang ormas dari yang sebelumnya Perpu ini?
Si perannya adalah menjadi penuduh, kemudian sekaligus menjadi penghukum begitu. Jadi perannya tunggal sekali.
Saya kira itu berlebihan sekali ya.
Berlebihan karena begini.
Bukankah misalnya kan kemudian menuduh.
Anda ini keluar dari Pancasila ini, tidak menganggap Pancasila. Lalu diproses sendiri dibubarkan.
Bukankah itu penuduh sekaligus kemudian penghukum?
Jadi begini, di pemerintah itu kan ada mekanismenya.
Jadi ada kementerian, ada dua kementerian yang bertanggung jawab dalam melakukan pengawasan terhadap ormas.
melakukan pengawasan terhadap ormas dan organisasi profesi lainnya
Yaitu Kementerian Dalam Negeri.
Cash Bank Hall.
Kesbangpol inilah memiliki kewenangan untuk melakukan kontrol.
Termasuk data-data ya ini ya.
Dan semua dan mereka aktivitasnya harus dilaporkan ke Kesbangpol dan Kesbangpol akan mengamati.
Apakah yang sudah mereka ajukan, daftarkan itu sesuai dengan nanti di lapangan seperti apa.
Nah, itu banyak sekali organisasi.
Yang ada di Kementerian Dalam Negeri itu.
Nah, selain itu Kementerian Hukum dan HAM hanya lebih pada pengesahan untuk mendapatkan status badan hukumnya.
Itu kewenangan Kementerian Hukum dan HAM. Jadi.
Mengesahkan status badan hukum dari satu organisasi.
Nah, ketika orang mengajukan permintaan status badan hukum dari satu organisasi.
Ada persyaratan yang harus dipenuhi.
Salah satu persyaratannya itu harus organisasi itu harus mencantumkan berasaskan Pancasila.
Nah, itu persyaratan-persyaratan.
Nah, untuk kegiatan ke Kementerian Dalam Negeri.
Nah, karena itu.
satu kontrol atau pengawasan
Satu kontrol atau pengawasan itu didasarkan atas pengamatan dari Kementerian Dalam Negeri terhadap satu organisasi.
Jadi tidak.
Bukan lagi presiden lagi tapi.
Bukan, ini bukan presiden.
Ini administrasi kan.
Jadi kan undang-undang ormas ini kan undang-undang administrasi.
Dan yang diapakan itu kan cuma status badan hukumnya yang dicabut itu.
Nah, itu adalah tindakan pejabat tata usaha.
Di situ kan ada juga dalam perpu itu kan juga diatur soal pidana.
Nah, itu lain lagi.
Itu isu yang.
tapi ada dalam dalam perpu yang sekarang jadi undang undang
lihat dulu berkaitan dengan kewenangan dari Kementerian Dalam Negeri dan Kementerian Hukum dan HAM.
Dalam kaitan dengan Perpu ini.
Memang ada pasal-pasal pidananya.
Tidak ada subjektivitas yang sangat.
Yang mendasari keputusan satu pejabat tata usaha dalam mencabut status badan hukum dari.
tidak ada subjektivitas jaminannya apa
Karena itu tadi.
Kan ada record.
Yang terus menerus.
Yang bisa mengawasi siapa?
Ini Kesbangpol.
Kesbangpol itu kan.
Kesbangpol kemudian memiliki kewenangan.
Dia mendapatkan laporan terhadap setiap organisasi masyarakat yang melakukan aktivitas.
Kalau selama ini kan Kesbangpol mengatakan bahwa ini, oh ini agak melanggar nih.
ini melanggar nih pak gitu kan
Kemudian oh kita tanyakan ke pengadilan kan begitu.
Diuji di situ kan.
Bahwa benar melanggar atau tidak.
Nah sekarang kalau Kesbangpol mengeluarkan kebijakan bahwa si A organisasi.
Kalau itu kalau kembali ke undang-undang yang lama itu Kesbangpol ya.

menteri hukum dan ham
menteri hukum dan ham
Kemudian melakukan teguran ya.
Ada beberapa kali teguran.
Nah, setelah tidak dilakukan teguran itu, barulah kemudian Kementerian Hukum dan HAM menyerahkan.
Kepada Jaksa Agung.
Jaksa Agung kemudian.
Dibawa ke pengadilan.
Itu prosesnya panjang sekali.
Tapi pengawasan kan berjalan, Pak.
Artinya pengawasan secara horizontal.
Tetap berjalan.
Sama dengan ini.
Sama dengan ini.
Pengawasannya ada di?
Ada di dua kementerian ini.
Tapi pengawasan dalam arti aktivitas itu ada di Kementerian Dalam Negeri.
Itu kan pengawasan terhadap ormasnya.
Tapi pejabat publik yang kemudian mengatakan atau menjudge misalnya bahwa ormas A itu.
Namanya melanggar asas-asas Pancasila.
Yang mengawasi dia memiliki kewenangan itu siapa?
Itu pengadilan nanti.
Nah, pengadilan tapi.
Jadi kan begini.
Artinya kan di sini memang ada.
Tapi tindakan pembubarannya sudah dilakukan.
Itu kan tindakan administratif dalam arti status badan hukumnya dicabut kan.
Dibatalkan status badan hukumnya karena organisasi tersebut tidak konsisten dengan apa yang dia.
Tidak konsisten dilaporkan.
Kemudian dia mengambil keputusan bahwa ini melanggar.
Setelah berdasarkan pengamatan dari.
Kesbangpol ya.
Yang memang memiliki kewenangan itu.
Dia melihat ada organisasi yang mengarah aktivitasnya itu mengganggu eksistensi negara ya.
Yang kalau dibiarkan itu akan mengganggu ya.
ya itu kan substansi pak ya
Kalau substansi soal semangatnya itu mungkin.
Itu akan bicara.
Kebangsaan setuju.
Tapi kita bicara soal cara.
Karena itu yang selalu dipertanyakan.
Begitu kan ya Bang Virgo yang selalu bertanya. Saya.
Saya ingin mencoba masuk lebih dalam ke sana.
Siapa yang mengawasi orang yang memiliki kewenangan?
Ya, ada mekanisme tersendiri dari kementerian lah.
Dalam arti ketika mereka mau.
Jadi berdasarkan laporan dari Kementerian Dalam Negeri.
Kemudian Menteri Hukum dan HAM.
Melakukan memfilterlah informasi ini.
Dan baru melakukan judgement terhadap apakah status badan hukumnya perlu dicabut atau tidak.
Jadi itu memang berada dalam kewenangan.
Kementerian yang bersangkutan.
Untuk mengambil tindakan pencabutan.
berarti nggak ada yang mengawasnya pak ya berarti ya
Kalau misalnya keberatan terhadap.
Pencabutan status badan hukum itu ada ya.
Organisasi yang terkena.
Dia mempersoalkan itu ke pengadilan.
Setelah apanya dicabut.
Status badan hukumnya.
Badan hukumnya dicabut begitu ya.
Baru kemudian dikomplain.
Bisa tidak ada analogi yang seperti ini kemudian?
Katakanlah KPK punya kewenangan besar.
Kemudian menetapkan orang sebagai tersangka.
Langsung dieksekusi dulu.
Nanti kalau dia keberatan baru membawa ke pengadilan.
Ini agak berbeda.
Karena ini kan administrasi.
Administrasi bukan pidana begitu ya?
Nanti kita akan ulas lebih lanjut Bang Virgo setelah jeda.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia.
Ketika berbicara konten bahwa sebuah ormas misalnya benar-benar tidak mengakui Pancasila.
Atau keluar dari asas Pancasila.
Mungkin itu bukan mungkin.
Sudah pasti kayaknya itu sudah final.
Bahwa itu harus memang digebuk, ditendang ya.
Sepertinya semua itu sepertinya sepakat dengan hal itu.
Tapi masalahnya dari pantauan Anda sendiri, Bang Virgo.
Dalam konten yang terangkum dalam Perpu Ormas itu.
Apakah memang hanya berbicara soal anti Pancasila dan tidak begitu?
Apakah ada konten konten lain kalau dari pandangan Anda?
Ya, ya itu tadi bahasa bahasa yang seperti Mas Indra sampaikan.
Ini kan dalam rangka penggebukan itu tadi.
Jadi memang yang dilihat hanya konteks bagaimana apa namanya soal bicara soal Pancasila dan tidak Pancasila.
Nah, ini kan sangat sangat kemudian subjektif.
Maka yang saya subjektif seperti yang tadi sampaikan Pak Ifdal tadi.
Bahwa ketika pantauan dan pengawasan yang dilakukan pemerintah ini kemudian tidak ada yang mengontrol.
Cenderung data-data yang kemudian bahkan mungkin tidak sempat kemudian ormas tahu data apa yang digunakan oleh pemerintah untuk mencabut badan hukumnya tadi.
Justru kan sangat subjektif.
Bahkan kita tidak diberi kesempatan untuk kemudian apa sih buktinya kan gitu.
Tapi kalau kemudian pengadilan di awal, ya pengadilan sebagai apa namanya?
Oke, kita adukan.
Apakah kemudian bukti itu cukup untuk dibawa proses di persidangan atau tidak?
Itu kan ada mekanisme tersendiri juga.
Jangan jangan kemudian bukti bukti yang diajukan pemerintah tidak mencukupi bukti untuk dilakukan persidangan kan gitu.
Itu kan juga jadi.
Jangan sangat keliru ketika kemudian dibubarkan dulu kemudian suruh.
Masyarakat yang kemudian menggugat ini.
Udah ibaratnya kan.
Harusnya siapa yang mendalilkan dia yang membuktikan.
Siapa yang mendalilkan, dia yang membuktikan.
Jadi siapa yang punya.
Sama sebenarnya kalau kemudian di pihak warga kemudian siapa.
Sama mekanismenya ketika seperti misalkan undang-undang misalkan.
Undang-undang, kemudian dianggap pemerintah melanggar konstitusi.
Siapa yang menganggap bahwa dalil mendalilkan bahwa warga negaranya melanggar konstitusi?
Maka warga negara dipersilakan.
Kan fair gitu.
Kalau pemerintah dianggap melanggar, warga negara silakan menggugat.
Tapi posisinya juga harus sama ketika pemerintah kemudian punya dana.
Tuduhan terhadap warga negaranya.
Juga. Ya mereka.
Tapi tadi kan digarisbawahi bahwa itu konteksnya beda kalau antara hukum, sebenarnya ini kan hukum administratif.
Tetap sama tidak menurut Anda?
Ya, dalam pola ini tetap harus diberlakukan seperti itu saya pikir.
Jangan sampai kemudian apa yang dilakukan, kita tidak bisa menjamin baik rezim ini atau.
Kemudian rezim yang lain kemudian melakukan itu.
Jangan sampai kemudian misalkan ini kan undang-undang bisa di misalkan gini, bisa dilakukan dalam.
Aparat negara misalnya dalam kelengkapan negara kemudian bisa melakukan, walaupun pengawasan.
Ada di Kemendikbud dengan Kemenhan.
Tapi kalau kemudian misalkan ada apa namanya.
Ada pihak negara lain, pihak operator lain kemudian menyampaikan, misalkan polisi kemudian.
Punya keinginan untuk kemudian membubarkan.
Jangan-jangan sampai kemudian belum apa-apa kemudian melakukan tindakan represif karena dianggap secara subjektif.
Dia melakukan tindakan ini.
Tapi kan kemudian kalau proses pengadilan tidak bisa semena mena.
Karena di situ ada mekanisme kontrolnya di situ.
Terus proses panjang itu sebenarnya adalah bagian dari mekanisme.
Memang disengaja proses panjangnya itu begitu ya?
pak ifdal silahkan pak ifdal
Begini, setiap keputusan administratif itu harus didasarkan pada asas-asas pemerintahan yang baik.
Jadi setiap keputusan administrasi itu ada ukurannya.
Nah, ukurannya itu dituangkan di dalam undang-undang tentang ASN.
Dalam undang-undang ASN ini semua pejabat yang memiliki otoritas untuk mengambil keputusan.
Itu harus merujuk kepada asas-asas umum pemerintahan yang baik.
Apa itu asas-asas hukum pemerintahan yang baik?
Itu adalah prinsip-prinsip negara hukum.
Jadi harus transparan, harus adil, harus bertanggung jawab dalam pengambilan keputusan itu.
Tidak sewenang-wenang gitu ya.
Jadi ada sekitar 7 prinsip dari
Undang-undangnya bagaimana itu?
Karena itu misalnya.
mewujudkannya bagaimana tidak sewenang wenang itu
Karena itu setiap informasi.
Ee.
Dalam pengawasan terhadap satu ormas yang dianggap melanggar ketentuan di dalam undang-undang tersebut.
Itu mereka harus terikat dengan asas-asas umum pemerintahan yang baik ini.
Atas dasar itu nanti kemudian Kementerian Hukum dan HAM juga mengambil keputusan yang sama.
Dalam mengambil keputusan itu dia mengacu kepada asas asas umum pemerintahan yang baik itu.
Masalahnya tidak sewenang-wenang itu di.
Terwujud justru melalui undang undang atau perpu ormas yang sudah menjadi undang undang ini begitu Pak.
Tidak, itu kan undang-undang Perpu itu kan memang.
Perpu ini memang kan kekuasaan dari presiden untuk membuat undang-undang yang akan diminta pengesahannya kepada. Mengganti undang-undang ya.
Dalam rangka mengisi kekosongan hukum itu memang hak konstitusional dari presiden.
Walaupun ada yang berpendapat tidak ada kekosongan hukum karena undang undang 2013 itu.
Undang-undang 2013 itu karena ada tadi itu, karena ada ruang yang terlalu panjang yang tidak bisa dilakukan oleh, yang kalau diambil oleh pemerintah jalan itu.
Itu panjang sekali dan langkah segera untuk melakukan pencegahan itu tidak.
Jadi ini kan ada satu keadaan juga yang harus dijawab oleh pemerintah.

Karena itu memang dalam menerapkan undang undang ormas ini unsur kesegeraan itu memang harus dilihat.
Oke, tapi tafsir soal kesegeraan, kemudian ke
Karena tidak mungkin kepada semua organisasi ini kan organisasi yang memang benar-benar melanggar ya kan.
Nah, melanggarnya menurut pemerintah.
Ya, itu menurut pemerintah karena memang pemerintah yang ngambil keputusan itu kan.
Cuma pemerintah juga kan.
Dalam mengambil keputusan ini kan dia terikat pada asas asas umum pemerintahan yang baik.
Yaitu asas sejumlah prinsip negara hukum.
sudah terpenuh semua tadi
transparan tadi sudah terpenuh ya
Harus dia penuhi untuk mengambil keputusan itu.
Nah, itulah nanti kalau misalnya keputusannya itu.
Bisa diundang, diuji.
Itu yang nanti yang diuji oleh Pengadilan Tata Usaha Negara.
Apakah keputusan itu diambil sesuai dengan asas asas umum pimpinan yang baik?
Kalau ada diskresi, diskresi juga harus diskresi yang.
Jadi maksudnya waktu yang panjang itu biarkan milik organisasi yang tadi dicabut badan hukumnya.
Begitu ya, bukan pemerintah yang harus menempuh jalan panjang tadi.
Ini kan kita menghadapi satu organisasi yang memang mengganggu ketertiban umum.
Memang mempunyai satu agenda jangka panjang untuk mengganti ideologi negara.
Atas pengertian pemerintah ya.
Tapi kita tidak bicara satu ormas loh ini.
Ini bicara secara umum.
Atas penilaian pemerintah.
Pemerintah pemerintah kan. Memang sudah diakui atas.
Artinya kan gini.
Kalau bicara soal mendesak, kemudian ada kegentingan, ada upaya-upaya.
Itu kan sebenarnya sudah tidak bisa bicara subjektif.
Upaya itu kan harus dibuktikan dengan apa sih bentuk bentuk upaya yang dilakukan bersangkutan mengganti ideologi.
Sejauh mana upaya penggantian ideologi itu sejauh mana.
Kemudian bagaimana kemudian proses misalkan pengawasan yang sudah dijalankan itu seperti apa yang sudah dilakukan pemerintah.
Itu kan kemudian harus dibuktikan.
Mungkin sederhananya begini.
Ada prinsip hukum bahwa siapa yang mendalilkan dialah yang membuktikan begitu.
Siapa yang menuduh maka dia yang membuktikan.
Ini maksudnya dari apa yang mungkin.
Ya, itu kalau dalam prinsip hukum perdata iya.
Kalau hukum perdata itu kan kalau siapa yang menggugat dia yang harus.
Klaimnya itu harus dia buktikan.
Tapi sekali lagi saya bilang ini kan hukum administrasi.
Administrasi itu kan memang kewenangan pemerintah dalam mengatur.
Nah, ini yang diatur di sini adalah berkaitan dengan ada hak, ya, ada hak yang memang harus dijamin oleh pemerintah.
Tapi di sisi lain juga pemerintah punya kewajiban juga untuk menjaga ketertiban.
untuk menjaga ketidakpunan umum
Keseimbangan antara hak individual di satu sisi dan hak negara untuk menjamin kewajibannya untuk memberi keamanan secara luas juga harus dipenuhi.
Harus dijalankan oleh pemerintah.
Nah, karena itu menjaga dua keseimbangan ini diwujudkan dalam bentuk hukum administrasi ini.
Kita ingin sebenarnya ini ada apa?
Kelegowaan pemerintah untuk kemudian ya melakukan proses secara dialog.
Jangan sampai kemudian bicara soal ideologi yang sudah kita sepakati melakukan dengan tekanan tekanan yang kemudian represif begitu.
Nggak ada salahnya.
Kalau represif enggak.
Ini kan bukan kalau kita bicara represif itu artinya ada penggunaan forces.

Institusi yang memiliki kewenangan paksa untuk digunakan.
Ini kan tidak.
Ini hanya pejabat administrasi yang mengambil keputusan mencabut satu.
Ya, kita tidak bisa menjamin apa yang terjadi dengan postur undang-undang semacam ini.
Ya, kita ingin kemudian ada kelegowoan pemerintah untuk menghadirkan proses itu.
Proses yang saya sampaikan tadi.
Proses pengadilan sebagai langkah upaya proses dialog.
Jangan sampai kemudian Pancasila yang kita bangun di atas dasar dialog itu, kesepakatan bersama.
Kemudian dilakukan apa namanya dalam rangka mempertahankan Pancasila itu dilakukan dengan nilai-nilai yang tidak Pancasila tadi.
Tapi intinya semua ini nanti kita akan lihat perkembangannya, uji materi di Mahkamah Konstitusi akan mulai diajukan lagi.
Karena beda dengan uji materi yang diajukan saat namanya masih Perpu.
Karena otomatis gugur begitu ya.
Ya.
Bisa diajukan lagi ketika namanya sekarang sudah menjadi undang-undang ormas begitu.
Dan kita tunggu saja nanti apakah memang dinamika di parlemen, di DPR nanti akan ada revisi tentang hal-hal yang substansial seperti masalah mekanisme peradilan.
Atau hanya soal mengganti soal masa pidana saja begitu.
Nanti kita akan lihat perkembangannya ini masih bergulir terus menerus.
Kita akan undang lagi mungkin Pak Ifdal dari pemerintah dan juga mungkin dari organisasi-organisasi masyarakat.
Yang lain. Terima kasih telah bergabung bersama kami Bang Virgo, Pak Ifdal.
Baik, terima kasih.
Sementara PDI Perjuangan belum memunculkan nama di Pilgub Jawa Barat, P3 sudah menyatakan dukungannya ke Ridwan Kamil.
Cnn Indonesia Prime News akan segera kembali.